Ya Allah, aku jadi kangen pelukan Ambu. Aku ngerasa damai dalam pelukan hangat kayak gini.
Jangan sedih ya, kan ada tante di sini ya.
Pasti akan berakhir dengan keburukan. Nah, itu dia ya.
Ini salah satu buktinya.
Niat lo mau cari untung, yang ada lo malah dikadalin si Dado.
Ini baru awal. Nanti jadi bakal ada nih keburukan-keburukan lainnya.
Bebe, jangan nyumpahin Ian kayak gitu juga dong, Be.
Babe bukan nyumpahin, Yan. Ini memang hukum sebab akibat.
Sebab lo gak makan, akibatnya lo lapar.
Juga, Dok, jangan ketawa-ketawa lu. Eh, sorry nih bro, gue nggak bisa disalahin di sini.
Tapi kalau nolongin orang itu dalam keburukan, itu mah nggak ada bedanya. Itu sama aja lu menjerumuskan dia.
Juga dong. Benar. Tolong menolonglah kalian dalam kebaikan. Dan jangan tolong menolong dalam kejahatan.
Lu kagak mintain alamatnya Pak Deddy?
Alamat? Alamat buat apaan, Mak?
Ya nggak usah lah, Mak.
Secara Pak Deddy Avandi itu kan orang sibuk.
Jadi ya nggak usah lah, percaya aja sama dia.
Eh Yan, yang namanya orang bisnis itu harus saling kenal, harus saling tahu rumahnya.
Biar lebih akrab, bagaimana sih lu?
Iya, tapi nggak usah sampai minta alamat juga.
Kali memang mau ngapain sih?
Aduh, lu tuh anak kecil ya, kagak ngerti sopan santun lu.
Gue kasih tahu ya, yang namanya bisnis itu saling tahu rumahnya, alamatnya.
Biar lebih akrab. Pokoknya lu harus mintain tuh alamatnya Pak Deddy.
Emak besok mau silaturahmi ke rumahnya Pak Dedi.
Buruan deh, lo mintain.
Mak, mak, mak.
Eh, kenapa sih lu, Yan?
Diem lu, jangan banyak tanya lu.
Bikin kesel nanya lagi.
Mak gue minta alamat rumahnya Pak Deddy Avandi.
Kenapa ya kok jadi panjang gini sih?
Jadi panjang, jadi rumit gitu.
Nah, itu keburukan yang kedua.
Yan, gua nggak mungkin tapi kalau bawa mak lu ke rumah gua.
Yang ada nih, emak gua, bapak gua,
Bisa ngomel sama gua.
Ini keterlaluan nih.
Udah untung gede.
Mau duitnya doang lu udah kayak begini aja.
Lu gak lepas tanggung jawab lo.
Sorry bro, gue udah jalanin kesepakatan gue.
Yang sisanya ini udah jadi masalah lu.
Lu jangan kayak gitu dong.
Sorry nih, yang ini udah di luar dari lingkup kemampuan gua nih, Yan.
Terus solusinya gimana?
Gue gak tahu.
Kita cari kosan aja lah.
Wah, boleh tuh, gue setuju tuh, Yan.
Tapi masalah administrasinya modal dari lu dong.
Dah lu ya. Lama-lama muka lu gua gampar pakai duit juga nih.
Boncos disuruh bayar kos juga.
Bu, saya mau pergi belanja sebentar ya buat keperluan di rumah.
Ada di dalam, Rai.
Yaudah kalau gitu.
Makasih ya, Kak.
Ayah mau ngapain ya ke sini?
Tadi katanya kamu mau belanja.
Kamu lagi ada masalah sama Mondi?
Soalnya Tante lihat 2 hari ini Mondi galau terus.
Iya, Allah, kenapa?
Saya sama Mondi putus, Tante.
Babe yang putusin saya.
Kok bisa sih? Emang ada masalah apa Mondi sampai putusin kamu?
Saya juga nggak tahu, Tante.
Perasaan saya sama Mondi itu gak ada masalah yang berat.
Tapi saya ke sini bukan mau ngomongin masalah itu kok, Tante.
Saya cuma mau salam perpisahan aja sama tante.
Walaupun saya sama tante itu belum lama kenalnya.
Tapi saya ngerasa ikatan batin saya sama tante itu udah kuat.
Tapi tante gak usah mikirin masalah ini ya.
Ya, walaupun saya sama Mondi udah gak ada hubungan apa-apa.
Saya nggak mau kalau misalkan silaturahmi saya sama tante ikut putus juga.
Tante gak mau kamu putus sama Mondi.
Karena Tante tahu kalian berdua itu saling menyayangi.
Dan Tante lihat semalam Mondi tidur sambil pelukin foto kamu terus kok.
Malah tante pikir.
Kamu yang putusin Mondi.
Tapi tante gak usah mikirin ya.
Aku gak keberatan kok, Tante, kalau misalkan harus putus sama Mondi.
Enggak sayang, beneran.
Tante gak mau kalau kalian sampai putus.
Nanti tante bicara sama Mondi.
Tante yakin banget kok kalian berdua itu saling menyayangi.
Udah, kamu gak usah khawatir ya.
Dan Tante yakin kalau kamu itu wanita yang baik buat Mondi.
Ya Allah, aku jadi kangen pelukan Ambu.
Aku ngerasa damai dalam pelukan hangat kayak gini.
Jangan sedih ya, kan ada tante di sini ya.
Re, gue istirahat dulu ya.
Semangat dong. Jangan lemah gitu. Ayo, ayo.
Kan salah-salah terus. Yang bener dong.
Serius, gue gak bisa. Gue istirahat dulu.
Kalau misalnya kamu masih mau latihan.
Aku pamit pulang aja.
Nih aku bawain makanan buat kamu, nanti makan.
Eh, tunggu, kok langsung pulang? Ntar dulu dong.
Iya, soalnya aku ke sini juga kamu cuekin aku. Jadi ngapain?
Aku cuma lagi pengen giat latihan aja biar dadaku nggak sakit lagi.
Soalnya aku penasaran banget sama orang yang udah nolongin Alex waktu itu.
Serius, dia ilmunya tinggi banget. Aku penasaran pengen fight lagi sama dia.
Ya ampun, Rey. Ngapain sih kamu ngurusin dendam kayak gitu?
Gak ada gunanya tau gak?
Yang ada itu malah nanti tuh bakalan jadi permusuhan yang gak berkesudahan.
Udahlah, kamu istirahat dulu, kita makan yuk.
gak ada pasangan sekarang kan